Ibu dari awal bilang ada. Mana?
Ketegangan antara orang tua murid dan Pemkot Depok memuncak pada Minggu pagi.
Saat petugas Satpol PP Kota Depok hendak melakukan pengosongan SD Pondok Cina.
1. Untuk bisa memberikan jalan kami untuk mengambil atau memindahkan barang-barang yang ada di SD Pondok Cina ini.
Belasan orang tua siswa dan ormas mengadang petugas dan meminta Kepala Dinas Pendidikan untuk hadir.
Orang tua siswa sebenarnya tidak menolak adanya alih fungsi lahan sekolah ini menjadi tempat ibadah.
Namun mereka meminta gedung sekolah pengganti yang baru, tidak bergabung dengan sekolah lain.
Mereka khawatir jam belajar akan berkurang karena ruang kelas yang tidak mencukupi.
Yang diminta cuma tolong dong yang sekarang diprioritaskan jangan pengosongan di sini.
Tolong dong di sana tempat relokasinya diprioritaskan untuk disiapkan dengan baik dulu dan nyaman.
Kelas-kelasnya tuh disiapkan supaya cukup jumlahnya.
Terutama di SDN Pocin 5 yang menjadi acuan ya.
Satu sekolahnya harusnya digabungnya ke situ.
Tidak dipisah juga Pocin 5 dan Pocin 3 gitu.
Setelah dilakukan dialog, proses pengosongan akhirnya ditunda.
Sambil menunggu titik temu antara Dinas Pendidikan dan orang tua siswa.
Sebelumnya pada Sabtu malam,
Para orang tua siswa membawa anaknya ikut menginap di sekolah.
Mereka menginap setelah mendengar informasi rencana penggusuran sekolah dilakukan pada Minggu jam 4 pagi.
Pemerintah Kota Depok berencana menggusur SDN Pondok Cina 1 untuk direlokasi.
Dan kemudian akan dibangun Masjid Raya Depok.
Tim Liputan CNN Indonesia.